Presiden Joko Widodo tak banyak berkomentar saat ditanya pendapat bahwa dirinya bukan lagi kader PDI Perjuangan.
Presiden Jokowi merespon singkat pernyataan dari PDI Perjuangan yang tegaskan statusnya dan Gibran sudah tak lagi jadi kader PDI Perjuangan.
Hanya tersenyum singkat dan mengucapkan terima kasih.
Presiden Jokowi langsung pergi tanpa menanggapi pertanyaan wartawan.